Ibu mungkin ada pesan buat pemilih generasi muda harus datang ke TPS, Ibu.
Untuk menggunakan hak pilihnya sedikit aja, Ibu.
Ya, memang kan tadi sudah saya jelaskan.
Karena tanggal 17 itu merupakan hal yang sangat konstitusional.
Gimana kita akan memilih pemimpin kita.
Jadi tadi saya sudah memesankan semua orang yang mempunyai hak untuk memilih.
Untuk pergi ke TPS masing-masing pada tanggal 17.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.